Kita beralih ke informasi lainnya, tepatnya dari Jawa Tengah, ada seorang remaja atau sejumlah remaja yang tewas.
Ya, ini dia.
Satu orang tewas, sementara empat lainnya terluka akibat ledakan petasan yang dibuat mereka sendiri.
Akibat ledakan, atap tempat pembuangan petasan di Buaran Pekalongan rusak parah.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah kejadian perkara atau olah TKP.
Dan memeriksa sejumlah saksi pada Kamis siang.
Sebelumnya, insiden ini terjadi pada Rabu tengah malam.
Saat itu warga mengira ledakan bersumber dari trafo listrik.
Namun setelah dicek, warga pun menemukan ada 5 remaja.
Sudah tidak berdaya di ruangan tempat pendidikan Al-Quran setempat.